Ngapain kamu kok masih di sini?
Saya mau tungguin Mel sampai dia sadar.
Kamu mendingan pulang aja, kan udah ada pangeran yang nungguin Mel.
Atau perlu Om telpon keluarga kamu?
Biar suruh kamu pulang.
Kalau akibat apa yang kamu buat masalah selama ini.
Bikin perusahaan Papa jadi kacau.
Kamu lebih baik keluar dari rumah.
Kamu sudah bikin Mel kecelakaan.
Kamu bikin penglihatannya hilang.
Itu semua gara-gara.
Kamu dengerin Papa.
Kamu baikin Mel.
Jaga perasaan dia.
Pasti semua ini tidak akan terjadi.
Kasian banget pangeran.
Harusnya di saat kayak gini.
Pangeran itu dapat dukungan dari papanya.
Tapi pangeran justru disalahin.
Atas kecelakaan yang menimpa Mel.
Lo kenapa cerita ke gue?
Mel kehilangan penglihatan dia.
Papanya pangeran malah nyalahin.
Bahkan ngancem buat ngusir pangeran kalau sampai.
Terjadi sesuatu sama perusahaan papanya.
Gue kasihan banget sama batu bata.
Dan sekarang gue yakin.
Yang dibutuhin batu bata pasti.
Cuman support dari orang-orang yang terdekat dari batu bata.
Terus sekarang lo mau nemuin pangeran?
Kenapa lo bisa sepeduli itu ke Pangeran, Put?
Padahal selama ini.
Dia selalu bikin lo kena masalah.
Gue sendiri juga gak ngerti, Ki.
Kenapa gue bisa seperduli ini sama batu bata?
Kami akan terus memantau perkembangan mata Mel, Pak.
Terima kasih, dok.
Saya permisi.
Harus memeriksa pasien lain.
Kalau sampai Mel mengalami kebutaan permanen.
Orang yang melakukan ini akan memberikan matanya untuk Mel.
Gawat. Kalau sampai papanya.
Pasti Putri bakal kena masalah.
Gue harus cari jalan lain.
Supaya bisa nemuin Putri sebelum bokapnya Mel liat dia.
Gue harus lindungi Putri.
Kalau aja lu gak pernah.
Maksain perasaan lo ke pangeran.
Pasti lu gak akan ngalamin kejadian kayak gini, Mel.
Ngapain kamu kok masih di sini?
Kamu mendingan pulang aja.
Kan udah ada pangeran yang nungguin Mel.
Atau perlu Om telpon keluarga kamu?
Biar suruh kamu pulang.
Mau ninggalin Mel dalam keadaan kayak gini.
Tapi gue juga gak mau kalau bisnis bokap gue kena masalah gara-gara bokapnya pangeran.
Kok kamu masih diam aja?
Lo gak usah balik.
Ngapain kok kamu nahan dia sih?
Mendingan papa aja yang pulang.
Gio aja yang di sini.
Karena di saat-saat kayak gini,
Aku butuh sahabat-sahabat aku.
Bentar lagi Atta juga ke sini.
Pak, aku minta kali ini Papa ngertiin aku.
Aku butuh banget support dari mereka.
Ya udah kalau emang mau kamu kayak gitu.
Tapi kamu janji untuk selalu ada di dekat Mel.
Biar nanti kalau dia sadar, kamu orang pertama yang ada di sampingnya.
Aku akan nurutin apa yang papa mau.
Mau pulang dulu kalau gitu.
Iya Pak, sebentar Pak.
Urusan belum selesai dia pulang.